Well, siapa yang tidak suka belanja?
Ini mendekati dengan akhir tahun seakan menjadi momen yang pas untuk berbelanja.
Belanja selalu menjadi kegiatan yang menyenangkan untuk mata.
Tapi nyatanya memang tidak menyenangkan kadang untuk dompet ataupun kantong.
Apalagi jika momennya pas seperti hari belanja yang pastinya menawarkan diskon atau promo menggiurkan.
Ini sebentar lagi Natal, Tahun Baru, bisa jadi untuk beli kado orang tersayang.
Atau mungkin untuk memuaskan diri sendiri saja.
Saya ajak Anda untuk lihat belanja online godaan yang sangat menggiurkan.
Ini promo semacam Harbolnas sebenarnya tidak hanya terjadi di Indonesia.
Karena ada beberapa negara juga punya kebiasaan melalui hari belanja nasional mereka. Di Amerika Serikat.
Ini contohnya ada Black Friday tahun 19.
Ini dimulai hari diskon terbesar dulu adalah bagi para pengusaha eceran begitu.
Setiap tanggal 11 November ini diadakan.
Biasanya kalau kita lihat.
Film-film Amerika atau mungkin ada berita-berita Amerika soal toko yang akan sale itu antriannya sangat panjang.
Bahkan suka bikin ini ya, suka bikin kemah begitu di depan toko.
Siapa pun yang pertama masuk bisa dapat diskon paling besar.
Bahkan mengular gitu.
Sementara Black Friday sendiri, ini biasanya pesertanya adalah dulu retail offline.
Dan beberapa tahun belakangan Black Friday ini diadaptasi oleh beberapa e-commerce.
Salah satunya adalah Amazon.com dan juga sejumlah e-commerce lain.
Di Amerika Serikat.
Bahkan di tahun 2016, ini dia.
Total pendapatan dari Black Friday sendiri sekitar 3,34 miliar US dollar atau sekitar 450 triliun rupiah.
Kemudian kita ke Singles Days.
Kalau Anda jomblo, Anda ke Tiongkok.
Sebenarnya zaman dulu muncul tahun
Ada sebuah sekolah yang merayakan acara untuk para jomblo.
Tapi tahun 2009, ini dia.
Perusahaan e-commerce terbesar di Tiongkok justru menggunakan istilah tersebut sebagai hari berbelanja online di Tiongkok.
Bahkan pengirimannya bisa sampai ke seluruh dunia.
Ini penjualannya bahkan mengalahkan saat Cyber Monday di tahun 2020.
Singles Day sendiri mencapai
Pendapatannya di Tiongkok 17,8 miliar rupiah atau sekitar 240 triliun rupiah.
Kemudian kalau kita ke Indonesia.
Indonesia waktu itu lahirnya pada tanggal cantik 12 Desember 2000.
Ini merupakan puncak festival belanja online terbesar.
Awalnya ini e-commerce yang ikut Harbolnas hanya sekitar
Tapi tahun ini ada lebih dari 200 bahkan 250 kabarnya e-commerce yang bergabung.
Sementara di tahun
Ini dia pendapatan yang memang disurvei atau diterima oleh Nielsen laporannya.
Ada sekitar 235 US dollar, 235 juta US dollar atau sekitar 3,3 triliun rupiah.
Dan ini targetnya tahun ini, sebelumnya liputan juga mengatakan bahwa targetnya adalah 4 triliun rupiah.
Bertambahnya e-commerce yang ikut, pastinya target itu harusnya bisa tercapai.
Selanjutnya saya ajak Anda untuk melihat ini beberapa tahun belakangan Indonesia kebanjiran dengan pelaku e-commerce.
Ini bisa kita rasakan sendiri di Instagram ataupun Twitter ya.
Suka ada komen, cek IG kita sis.
Ini banyak sekali.
Jadi orang yang buka jualan online semakin menjamur di sana.
Sementara jumlah pengunjung ini ada tiga besarnya adalah Lazada.
Kemudian Tokopedia dan Elevenia.
Yang juga mencapai.
Di atas 32 juta pengunjung ke situs mereka.
Dan juga ini berdasarkan popularitas di media sosial mereka.
Dan kalau kita perhatikan di sini ada sedikit yang baru, wajah baru, ada GD.ID atau GDID terkenalnya begitu.
JDID baru beberapa bulan belakangan rilis tapi sudah bisa masuk ke angka 3,6 juta pengunjung.
Ini artinya sudah cukup bisa diterima.
Dan JDID adalah anak dari JD.com yang merupakan rival terbesar Alibaba.
Sebagai pasar online terbesar di Tiongkok.
Ada banyak sekali.
Sehingga sepertinya orang sekarang kalau mau beli barang pilihannya juga banyak.
Dan bisa lihat referensi lain.
Jadi misalnya ada barang yang di Tokopedia.
Harganya tidak terlalu saklek begitu.
Anda bisa cek di Bukalapak.
Selanjutnya saya ajak Anda untuk melihat.
Yang memang menjaring orang untuk semakin menggunakan e-commerce ini.

Di Instagram sendiri ada beberapa akun yang suka bikin laporan ya.
Ada drama drama online shop dan sebagainya itu ya.
Yang bikin kita pengen tahu sebenarnya seperti apa sih interaksi atau engagement yang dilakukan oleh para e-commerce ini.
Sementara itu Lazada masih menempati peringkat pertama.
Kemudian ada Tokopedia.
Angkanya 3.700.000 lebih besar.
Dan ada Blibli 2.600.000 sekian di media sosial.
Selanjutnya ini dia.
Ada kiprah Harbolnas.
Sebagai puncak festival online terbesar.
Harbolnas ini mengalami kenaikan baik dari sisi peserta, target penjualan, bahkan juga transaksi penjualan.
Kalau tadi di tahun 2015 ini angkanya 2,1 triliun rupiah.
Dan target ini tercapai.
Kemudian 3,3 triliun rupiah.
Tahun 2017 targetnya adalah 4 triliun rupiah.
Ini kalau kita lihat grafiknya di sini ada chart bar.
Tahun 2012 ketika diluncurkan atau dirilis pertama kali.
Hanya sekitar 7 peserta, 7 e-commerce yang bergabung di sini.
Kemudian ini naik.
Lebih dari berapa ratus persen.
Dari 22 kemudian 78.
Dan di tahun 2017 ada sekitar
Kurang lebih ya.
Ada sekitar 245 online shop atau e-commerce yang bergabung tahun ini.
Ini artinya semakin konsumtif saja masyarakat Indonesia.
Dan kalau 2016 digelarnya 3 hari.
Jadi capaian transaksinya pun bisa dikatakan harus lebih dari 2.000.
Saya ulangi kembali lagi.
Adalah 4 triliun rupiah.
Ini menjadi kabar baik untuk perekonomian Indonesia.
Tapi juga kadang bisa menjadi kabar buruk ya.
Untuk Anda dan juga kantong Anda pastinya.